Perkembangan terbaru soal nasib Wakil Gubernur DKI Jakarta sepeninggal Sandiaga Uno.
Senin pagi Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan telah menyerahkan surat calon wakil Gubernur DKI Jakarta ke DPRD DKI Jakarta.
Surat diterima oleh Sekretaris Dewan DPRD DKI Jakarta Muhammad Yuliadi.
Seperti dikutip detik.com, Yuliadi menuturkan surat diserahkan oleh Kepala Biro Kepala Daerah dan Kerjasama Luar Negeri Muhammad Mawardi.
Dia mengatakan proses selanjutnya ada di DPRD DKI Jakarta.
Jadi bola ada di DPRD ya.
Ada pun dua nama yang diajukan adalah Agung Yulianto dan Ahmad Syaikhu.
Kedua nama ini nantinya akan diserahkan kepada DPR DKI untuk dirapatkan melalui paripurna.
Sebelumnya Partai Keadilan Sejahtera mengumumkan Agung Yulianto dan Ahmad Saiku menjadi calon wakil gubernur DKI Jakarta terpilih dalam uji kepatutan dan kelayakan.
Dua nama itu dipilih.
Dari tiga kader PKS yang dahulu diajukan dikutip dari detik.com.
Ketua Umum DPW PKS Syakir Purnomo menyebut proses penyerahan tinggal menunggu pengesahan dari DPD Gerindra DKI Jakarta.
Ini artikel beberapa waktu yang lalu karena sekarang sudah diserahkan dan diserahkan oleh gubernur kepada DPRD.
Setelah itu dua nama tersebut kemudian diserahkan kepada Gubernur DKI Jakarta.
Dan nanti Gubernur DKI Jakarta pada hari ini sudah menyerahkan kepada DPRD DKI Jakarta.
Namun sebelumnya ada riak-riak sedikit nih.
Pengumuman dari PKS ini sempat menuai protes dari Ketua DPD Partai Gerindra DKI Jakarta Muhammad Taufik.
Menurut Taufik, ada prosedur yang salah dari pengumuman yang disampaikan PKS.
Dikutip dari detik.com juga, Taufik mengaku tak mempermasalahkan nama-nama yang diusulkan.
Dia hanya mempermasalahkan mekanisme pengumuman yang disampaikan oleh PKS.
Taufik menyebut rekomendasi fit and proper test itu seharusnya terlebih dulu diserahkan kepada pemimpin partai pengusung.
Dan pemimpin partai nantinya akan menentukan siapa calon wakil gubernur yang diajukan kepada gubernur.
Kita ketahui hasilnya sudah ada dua nama yang disetujui oleh kedua partai tersebut.
Oke, kurang dari 2 bulan jelang pemilu, nasib siapa yang bakal duduk sebagai wakil gubernur DKI Jakarta tak kunjung jelas.
Kini nampaknya ada secercah titik terang saat Gubernur Anies Baswedan mengajukan dua nama ke DPRD DKI Jakarta.
Apakah ini pertanda jalan menuju DKI 2 mulus?
Atau masih ada jalan rusak yang siap menghambat kendaraan atau mobil bernama PKS?
Salah seorang kader yang menjadi orang nomor dua di ibu kota.
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Bang Muhammad Taufik, Ketua DPD Gerindra DKI Jakarta.
Terima kasih Bang Taufik sudah mau datang.
Kemudian ada Pak Ahmad Yani, Ketua Komisi Kebijakan Publik MPW PKS DKI Jakarta.
Terima kasih Pak Yani.
Bola ada di tangan beliau, apakah mau ditendang?
Terus sampai pemilu tiba, ada Prasetyo Edi Marsudi, Ketua DPRD DKI Jakarta. Terima kasih, Mas Pras. Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi
Jadi betul Mas Pras.
Bahwa bola ada di tangan Anda sekarang.
Ya, bola di tangan saya.
Ini sebetulnya juga kan harusnya nggak perlu ada dua nama ya.
Diserahkan di internal mereka.
Tuangkan satu orang di tempat kita.
Apakah itu disetujui atau tidak tergantung di dalam forum paripurna itu.
Seharusnya tidak ada dua nama.
Maksudnya kan dua nama itu kan juga secara prosedur kan memang diharuskan kan?
Ya, sebetulnya dibahas oleh dua partai politik ini.
Pendukung Pak Anies dan Pak Sandi pada saat itu.
Keluarkan aja satu nama.
Selesai kita ketok palu di dalam paripurna.
Diterima atau tidak.
Tapi ya karena ini sudah aturan ya.
Kita mengikuti dan saya tadi pagi.
Mirip seperti Pak Jarod mungkin beberapa tahun lalu.
Nah, saya tadi pagi menerima surat dari Pak Gubernur jam.
Untuk dibamuskan nanti.
Nah, di Bamuskam nanti.
Ini kan permasalahan ini juga nggak tinggal tanggalnya tanggal berapa yang mau direncanakan.
Setelah direncanakan tanggal berapa.
Di dalam pemilihan ini menyebut nama ini.
Kita mungkin ada sedikit rumpi-rumpi di internal DPRD.
Yaitu kita pembahasannya mau terbuka atau mau tertutup.
Karena menyebut nama.
Ini kan bisa jadi masalah-masalah baru gitu.
Oh, jadi ada prosedur panjang lagi yang harus dilewati.
Bukan prosedur panjang.
Panjang, pendek, setengah panjang, setengah
Nawaitunya di dua partai dan teman-teman ini saya bilang.
Kemarin juga saya terima kasih ya.
Saya kedatangan beberapa tamu dari calon-calon wakil gubernur.
Yaitu pertama Pak Agung.
Terus kedua Pak Taufik.
Pak Taufik juga calon nih?
Nah, yang
Dimyati waktu itu mengajukan apa?
Bisa, semua ini.
Bahwa ini bola ini semua bisa.
Itu Pak Taufik soan kepada Anda niatnya sebagai kolega di DPRD atau sebagai calon wakil gubernur?
Berceritalah tentang bagaimana mengenai masalah Jakarta juga.
Karena bukan apa, sekali lagi Jakarta ini nggak boleh mengerjakan.
Dia nggak ngerti masalah Jakarta.
Ini yang penekanannya.
Terus ada Pak Erwin Aksa ke rumah saya juga.
Terakhir ya Pak Saihu ke rumah saya dan saya kasih.
Erwin Aksa juga.
Erwin Aksa juga masuk ke dalam.
Ke tempat saya, ke rumah saya.
Ya saya berterima kasih sama-sama karena semua ini teman semua gitu ya.
Tujuannya juga baik, bagaimana membangun Jakarta ini yang lebih konkret, jelas.
Tapi tergantung mereka berdua juga ini ya nggak?
Nanti saya akan tanya screening Anda kepada dua calon ini yang Anda sudah temui.
Katanya sudah ada oleh-oleh buku juga kepada dua calon ini.
Saya mau ke Pak Yani dulu.
Sudah cukup puas Pak dengan proses ini, udah di katanya ini udah di menjelang garis finish ini.
Kalau apa nih final lap kalau di MotoGP ini namanya.
Ya, saya melihat dari proses-proses yang berjalan untuk calon wakil gubernur dari waktu lalu.
Memang sekarang kan sudah sampai 6 bulan ya.
Sudah mengembirakan lah bahwa tentang calon wakil gubernur itu sudah disampaikan oleh Pak Gubernur.
Memang tinggal bagaimana nanti di DPRD ya, salah satu karena wakil gubernur hanya satu dari dua ini bisa terpilih ya.
Ya karena memang aturannya seperti itu.
Kalau memang aturan menginginkan seperti pada waktu lalu, zamannya Pak gubernur lama ya.
Pak Jarod sekarang cuma satu orang.
Sekarang kan aturannya berbeda karena dua mau tidak mau kita sampaikan dua.
Nah, tinggal semua kembali kepada teman-teman di DPR.
Tapi Anda seberapa yakin bahwa ini akan cepat?
Prediksi Anda seperti apa nih ke depan nih?
Anda kan sudah punya terawangan nih.
Melihat proses politiknya.
Sudah sejauh mana ini usaha Anda, Pak?
Di dalam hidup ya, kalau saya senantiasa optimis.
Ya, optimis bahwa proses politik ini berjalan dan kita juga sudah melakukan safari politik ke.
Praksi-praksi yang ada dan semua juga adalah teman-teman kami semua gitu.
Mereka juga sudah menunggu-nunggu kapan nih wakil gubernur, kapan.
Ayo cepetan dong sebelum pemilu nih, seperti itu.
Teman-teman itu maksudnya semua anggota DPRD juga? Iya.
Ya teman-teman semua DPRD dari fraksi-fraksi yang ada.
Nah, mereka menginginkan seperti itu.
Ya udah, saya kira kita punya keinginan yang sama ya.
Bahwa jangan sampai Pak Gubernur ini terus jomblo terus sendirian gitu ya.
Semua punya nawaitu yang sama nih, punya.
Punya keinginan yang sama untuk menggolkan.
Saya ini punya pandangan ya berprasangka baik.
Memang pada teman-teman karena teman-teman kita sudah biasa bersama di DPRD.
Oke, kalau tadi Pak Yani cukup puas.
Pak Pras nggak mau komentar soal puas atau nggak puas.
Saya mau tanya ke Bang Taufik, cukup puas gak dengan dua namanya?
Tapi ditahan dulu Bang, kita akan kasih kesempatan Bang Taufik untuk pikir-pikir sejenak.
kami akan sekiranya kembali sejenak
Kami akan segera kembali.
Sebelum Bang Taufik akan menjawab, kira-kira puas gak dengan proses politiknya, dengan dua namanya?
Saya mau nunjukin sesuatu wawancara detik.com kepada Bang Taufik beberapa waktu yang lalu.
Saya mungkin tanggal 23 Februari Bang Taufik mungkin ingat ditanya ini.
Ini Bang Taufik mengatakan begini.
Saya ingin secepatnya dikirim ke DPRD.
Sudah saya sampaikan ke Pak Anies kalau surat datang, saya nggak mau bola panas ini ada di tangan Pak Anies.
Wagub DKI ini, Bang?
Sebelum itu saya mau coba luruskan dulu.
Aturannya nggak ada yang berbeda.
Waktu zaman Pak Jarod itu karena sisa waktu.
Sisa waktunya pendek.
Sehingga dia naik.
Sekarang sisa waktunya kan masih panjang berdasarkan undang-undang.
Sisa waktunya panjang, masa.
Maka harus dilakukan pemilihan.
Dua nama diusulkan.
Nah, kan karena prosesnya yang panjang itu.
Kemudian kalau kita sampaikan ke gubernur, gubernur tahan.
Media pasti nyerbunya ke gubernur.
Nah, itu bola panasnya di situ.
Saya bilang, Pak, begitu surat datang, Bapak lempar aja ke DPRD.
Biar DPRD yang memproses.
Karena di DPRD itu kan prosesnya tidak sederhana juga.
DPRD harus buat panitia.
Nanti Pak Ketua minta buat panitia.
Kedua harus susun tata tertib pemilihan.
Ketiga harus melakukan paripurna.
Paripurna itu dalam ketentuannya ada syarat.
Syarat korum misalkan.
Itu harus dipenuhi semua.
Nah, ini yang saya kira tahapan-tahapan yang akan dilalui dalam proses pemilihan wakil gubernur DKI Jakarta.
Jadi dalam perspektif Anda ini masih cukup panjang prosesnya.
Bang Taufik? Ya tadi, tahapan itu harus dilalui.
Nah, itu kalau kita andai-andai ini kan kadang-kadang publik juga nggak tahu nih berapa lama bikin rapat, berapa lama bikin panitia.
Berapa lama tuh Bang biasanya Bang? Anda wakil ketua DPR.
Kalau saran saya ini tergantung komunikasi politiknya dari PKS dan kita lah dengan Gerindra karena yang ngusung ya.
Lakukan komunikasi politik dengan teman teman di DPRD secara intens.
Kalau kemarin kan waktu tiga.
Sekarang kan udah dua, lakukan.
Selama ini sudah ada kasak kusuk komunikasi nggak bang dengan fraksi fraksi lain?
Baru diserahkan kemarin.
Kan baru diserahkan kemarin.
Nama yang lama juga.
Oh, yang lama itu kan tiga orang.
Orang datang ke fraksi-fraksi.
Nah sekarang kan udah mengerucut dua.
Ini dong lakukan.
Sesegera mungkin lakukan komunikasi.
Jadi ketika nanti ada komunikasi yang baik, saya kira DPRD akan segera.
Dan DPRD menurut saya.
Kita juga nggak akan mempersulit.
Karena ini memang kewajiban DPRD.
Tapi bicara sosok nih Bang Taufik, Pak Yani dan juga Mas Pras ini.
Anda seberapa, kalau tadi kita bicara prosesnya sudah cukup baik.
Yang sayangnya kita wartawan nggak bisa lihat gitu dari dalam ya.
Mas Pras ya.
Menurut Anda secara kualifikasi itu dua calon ini.
Anda sudah cukup puas sebagai orang yang menandatangani bahwa ini orang siap untuk dijadikan?
Itu kan konsekuensi kami ketika kami menunjuk tim untuk melakukan fit and proper.
Hasilnya mau nggak mau harus kami terima.
Mau nggak mau tuh berarti sekarang lagi puas atau ada ragu-ragu icuk sedikit?
Ini bukan soal puas enggak puas.
Tapi itulah hasilnya dari fit and proper.
Ya udah kita terima, kita usulkan bersama-sama.
Kan pilihannya dua dari.
Tiga. Nah, satu yang mungkin belum saatnya untuk menduduki eksekutif misalnya gitu.
Sudah cukup mumpuni menurut Anda dua nama yang Anda usung bersama partai?
Menurut kriteria yang didiskusikan di tim fit and proper, saya kira mumpuni lah.
Ada catatan-catatan khusus, Mas Pras, dengan nama-nama ini misalnya?
Enggak, yang paling penting catatannya waktu itu setahu saya adalah.
Dia mesti sadari bahwa dia harus melaksanakan visi misinya gubernur.
Bukan visi misinya dia yang dia bawa.
Visi misinya gubernur itu visi misinya Anies Sandi loh.
Itu penting juga tuh.
Kalau sebelum nanti ke Mas Pras untuk melihat bagaimana prosesnya komunikasi ini, Anda lihat akan sudah selesai nggak dengan Pak Taufik katanya?
Anda lihat ada keinginan baik dari Pak Taufik juga nggak untuk misalnya sama sama menggolkan calon ini nih?
Atau komunikasi sudah sejauh mana?
Kami memang memandang tentang masalah cawagup ini.
Insya Allah ini kita optimis ya.
Karena setelah surat itu ditandatangani oleh partai pengusung.
Ini kan oleh Gerindra dan PKS.
Artinya PKS dan Gerindra ini memang berkewajiban sudah.
Kita sudah mantap menetapkan inilah calon wakil gubernur.
Tinggal kita golkan. Ya.
Cara menggolkannya gimana tuh menuju ke sana, Pak?
Pak Yani? Ya tadi kita membangun komunikasi dengan teman-teman di DPRD dari fraksi-fraksi yang ada.
Walaupun sebenarnya kita menginginkan waktu lalu bagaimana ini supaya cepat ya.
Sehingga pada waktu lalu.
Kami ya sudah.
Untuk safari politik ke fraksi-fraksi yang ada.
Walaupun tadi yang tiga orang cawagup itu.
Ini PKS saja atau PKS dan Gerindra waktu itu?
Lalu.
Pada waktu lalu.
Kami dari PKS.
Ya, saya kira kalau memang sekarang.
Gerindra nggak diajak atau memang nggak mau ikut atau gimana Pak?
Nah, karena sekarang sudah ada kebersamaan.
Kita akan golkan secara bersama-sama.
Jadi tanggung jawab untuk keberhasilan cawagup ini bukan hanya PKS.
Tapi juga bersama-sama dengan Gerindra.
Jadi paling lambat ini 2 pekan udah selesai.
Mas Pras ketawa nih.
Dua pekan ini gimana?
Nggak semudah itu juga ya permasalahannya.
Karena apalagi ini tahun-tahun politik.
Kita semua, Pak Taufik dengan Pak Yani ini.
Istilahnya dia partai pengusung dari calon yang lain.
Kita juga partai pengusung dari calon yang satunya lagi.
Pertanyaan kita juga sedang kerja sosialisasi tentang diri kita menjadi calon anggota legislatif untuk periode berikutnya.
Nggak semudah itu.
Tapi yang penting gini loh Pak.
Masalah jadi atau nggak jadi.

dua bulan lagi tanggal tujuh belas april juga nggak jauh juga ya

Minta kepada teman-teman ya bukalah.
Buka 106 anggota dewan itu coba diajak ngobrol.
Di dalam nanti paripurna misalkan tanggal itu sudah terbentuk dan aturan tatib panik.
Kepanitiaan itu udah terbentuk juga.
Kita juga mau denger nih dua orang ini apa sih visi misinya.
Apakah sama dengan visi misinya Pak, apa yang dikatakan Pak Taufik tadi dengan Pak Anies dan Pak Sandi?
Kalau enggak kan terlihat.
Nah, di situ kita di dalam penentuan siapa orangnya yang akan terpilih.
Itu pas masuk di dalam rapat paripurna itu harus ada nama tanda tangannya, ada orangnya.
Tapi kalau ada tanda tangannya nggak ada orangnya, itu juga nggak korum.
Ya, dia kan semua kita dalam paripurna itu harus quorum.
3/4 dari 106 anggota dewan, kira-kira hampir 80 orang.
86 dari harus mayoritas ya.
Nah, di sini kan nggak mudah juga apa yang dikatakan Pak Yadi, ya nggak semudah itu juga.
Gak mudahnya karena penolakannya atau karena kesibukan politik jelang pemilu?
Satu, kesibukan politik juga, kedua juga harus menjelaskan juga ya, yang namanya kita komunikasi dengan teman-teman di dewan sih tiap hari komunikasi.
Tapi kan saya juga nggak tahu.
Hatinya mereka satu-satu kan nggak tahu ada yang iya atau enggak atau iya.
Atau hanya candaan-candaan mereka aja.
Nah ini yang harus tetap teman-teman koalisi dari Pak Taufik dan Pak Yande dari Gerindra dan PKS harus turun lebih menjemput bola gitu.
Jadi Anda itu hanya sebagai pengetok palu pengesahan apa yang disodorkan Bang Taufik dan Pak Yani saja, atau ada proses lain yang belum tentu lolos sih calonnya?
Fraksi partai saya itu 28 orang, kalau nggak ikut nggak korum itu, Pak.
Ini bukan ngancam kan? Bukan.
Ini bukan ngancam.
Jadi saya minta di dalam beretika politik ya coba komunikasi politik dengan teman-teman fraksi-fraksi lain. Jangan.
Jangan apa yang dikatakan Pak ini optimis bisa begini.
Belum tentu loh, hati orang nggak bisa ditebak loh, Pak.
Kalau Pak Anies punya bawahan birokrat, pasti dia akan ngolor ke Pak Anies.
Tapi kalau di DPRD saya yang pimpin ini pemikirannya dan otaknya beda-beda, Pak.
Belum tentu sama dengan saya gitu ya.
Tapi kepentingannya apa kemudian DPRD nanti ada yang.
Sekarang permasalahan kriterianya juga kan mereka melihat.
Ini Pak Sehu dari mana nih, Pak Agung dari mana? Itu kan terlihat nanti, Pak.
Oke, sama seperti ada dua fraksi kalau tidak salah, Pak Yani dan Bang Taufik yang sudah menyatakan diri secara terbuka.
Menolak mungkin atau mempunyai sikap tertentu soal dua calon yang sudah lama beredar.
Boleh ditampilkan dulu headlines headlinesnya? Apakah bisa?
Nah, ini ada beberapa headlines dari detik.com yang menentukan atau memperlihatkan bagaimana.
Sikap fraksi-fraksi, ada beberapa fraksi yang ada di DPRD DKI Jakarta.
Nah, ini dia nih. Yang pertama, Golkar ikut-ikutan tiba-tiba tolak Cawagup DKI Jakarta dari PKS.
Lihat ada Kahlai, ada Bang Taufik di situ ya. Oke.
Saya nggak tahu Bang Taufik yang memprovokasi atau menjawab keresahan mereka itu. Oke.
Next kita lihat. Nah, ini fraksi Hanura DKI tolak 3 cawagup dari PKS.
Bahkan tiga, kalau dua yang sudah yang
Yang terbaru, tapi kan itu dua juga bagian dari tiga.
Apa ini gimana Bang Taufik melihat penolakan dari fraksi Hanura dan fraksi Golkar?
Anda lihat ini seperti yang diutarakan Pak Pras tadi nggak? Ini bisa menghambat sebenarnya.
Iya, saya kira kan ketika ada orang nolak jangan kemudian kita mundur.
dekatin mestinya dekatin dong datangi kita diskusi kenapa sih ditanya secara kekeluargaan
iya dekatin mestinya dekatin dong datangi kita diskusi kenapa sih ditanya secara kekeluargaan

Kenapa Anda nolak? Ini loh kami, ini gini, gini, gini. Saya kira teman-teman DPR sangat rasional ya.
Cuma memang konsen waktu yang harus menjadi perhatian kita.
Karena kan sekarang tadi memang musim pemilu nih.
Tahun politik lah. Tahun politik, Kamis, Jumat, Sabtu kungker ini DPRD.
Nah, ini yang saya kira memang 2 minggu itu menurut Anda terlalu optimistik juga atau realistis?
Kita harus keras gitu loh, harus keras komunikasinya nih.
Dengan segala kesungguhan. Karena tahapan tadi masih ada tiga nih.
Pertama, DPRD membuat panitia. Kedua, DPRD harus buat tata tertib pemilihan.
Ketiga baru masuk di paripurna. Setelah dua ini ada.
Nah, ini yang saya kira nanti PKS dengan Gerindra mungkin mendiskusikan langkah langkahnya seperti apa dalam waktu yang singkat.
Kalau tadi concern waktunya hanya.
pak yang terima kasih
Pak Yani, itu apa namanya, statement-statement seperti itu kan sikap resmi fraksi di DPRD DKI Jakarta ya.
Itu menurut Anda gimana? Cukup menjadi batu halangan atau ini hanya bumbu-bumbu riak-riak demokrasi yang beres sama Mas Pras dengan telepon sekali misalnya?
Saya menganggap ini cuma bumbu-bumbu saja ya.
Karena apa? Karena selama ini kami banyak bertemu dengan teman-teman di DPRD itu dari fraksi-fraksi yang lain.
Udah, tolong dah segera ya. Segera.
Termasuk orang Golkar, orang Hanura yang menolak.
Teman-teman, bahkan mereka memberi.
Waktu kami safari politik ke Golkar misalnya, mereka oke.
Yang penting jangan lupa ya, program-program bisa memberikan pelayanan terbaik untuk warga masyarakat DKI.
Tolong dipenuhi. Oh, kita siap. Calon cawagup itu siap ya. Apa
Namanya melaksanakan pesan-pesan, masukan-masukan dari praksi-praksi yang ada.
Jadi penolakan itu hanya genit-genit kosmetik saja menurut Anda, bukan substansi?
Kalau saya tadi ungkapkan kami, kalau proses ini sudah berjalan, insya Allah optimis ya, optimis.
Kita tetapkanlah 2 pekan. Semua nanti kan pada ketua DPRD nih, ya.
Orang akan melihat nih, ini ketua DPRD ini mau ke mana nih kira-kira gitu.
Oh, jadi menurut Anda kalau Pak Praset itu akan terlihat serius apa tidak serius? Iya.
Kalau ketua DPR bilang oke, besok rapat gabungan pimpinan. Kemudian selanjutnya udah badan musyawarah ya menetapkan.
Kemudian pada saat itu ditunjuk dulu nih.
Hari ini Badan Musyawarah sudah saya tindak lanjut untuk Bamus.
Ya, Bamus, nah itu yang dibilang Pak Taufik tadi, apa aja.
Ini apa namanya? Jadi udah kerja, udah jalan juga dong sebenarnya.
Kapan itu saya harus laksanakan karena bukan apa. Saya kan sering bicara di media, saya nggak akan mau menghambat.
Tetapi kan yang permasalahannya 106 anggota dewan ini beda-beda pikirannya loh.
Nah, seperti tadi dua fraksi yang secara terbuka, apa perspektif Anda? Apakah betul itu bunga-bunga kosmetik saja buat cari perhatian?
Atau memang secara substantif itu saya nggak ngerti.
Mas Pras nanti dijawabnya usai jeda. Kami akan segera kembali.
Kalau tadi sebelum kata Pak Yani, tadi penolakan-penolakan itu hanya bumbu-bumbu saja, kosmetik aja.
Pada realitanya enggak kok, semua setuju. Anda sependapat dengan itu, Mas Pras?
Dengan adanya aspirasi seperti itu suara.
Itu hak hak fraksi masing-masing dan dia bisa menilai ya, bisa menilai sampai sejauh mana teman-teman calon wakil gubernur ini punya satu kekuatan dan militansi di dalam komunikasi politik.
Ini kan enggak, kalau udah cuma sekali datang terus besoknya dia datang ke fraksi lain terus nggak dirawat lagi, nggak diurus lagi atau gimana.
Yang diajak komunikasi itu juga berat, Pak. Ini makanya saya bilang kan tadi yang saya sebelum ngomong, kalau Pak Anies istilahnya memimpin.
Pemerintah daerah DKI Jakarta bawahnya birokrat semua. Kalau saya mimpin, saya sebagai pimpinan DPRD, bawahan saya itu otaknya beda-beda.
Makanya harus bukan dirawat artinya dibuka komunikasi lah. Jangan merasa dirinya udah optimis dari PKS, dua-duanya dari PKS terus akan bisa terjadi satu orang akan terpilih sebagai wakil.
Itu belum tentu loh. Nah sekarang apalagi di aturan ini tidak ada batas waktu, Pak. Makanya saya pikir kan selalu ada waktu itu Pak Suhaimi datang ke tempat saya juga. Ya.
Pak Suhaimi termasuk datang tapi ke kantor ke DPRD, ngobrol lah komunikasi, bukalah komunikasi ke lain-lainnya.
Karena bukan apa, kalau fraksi PDI Perjuangan sendiri misalkan iya, kalau yang lain enggak quorum juga loh Pak.
Berarti itu serius juga dong Golkar dan Hanura tadi tuh ya. Serius, semua ini serius. Ya semua serius, jangan dianggap ini ya sepele ya. Saya minta kepada partai pendukung ya dari Gerindra dan dari PKS harus turun ke bawah.
Jangan dia mikirkan dapilnya juga gitu loh. Dia mikirin nih bagaimana Pak Anies ini harus dibantu gitu loh.
Nggak mungkin Pak Anies sendirian. Kalau ada apa-apa dia dipanggil oleh kementerian ini, dia sendirian. Ini terbengkelai. Padahal Jakarta perlu pembangunan.
Yang perlu kita perlu, Bang Taufik, kita warga Jakarta betul-betul bisa tenang nggak sih sekarang? Maksudnya tenang tuh ya sudah, ini nggak mungkin lagi kalau kita kemarin menunggu 6 bulan nih harap-harap cemas.
Terutama Pak Yani deg deg deg gitu kan.
kalau kita juga warga jakarta juga punya
Juga pusing juga ngelihat apa nggak punya wakil gubernur. Kita sudah bisa tenang atau justru malah belum bisa tenang sekarang dengan kondisi seperti ini, dengan timeline politik sedemikian ketat, 2 minggu katanya.
Gini, gini, tenang itu karena ada wakil gubernur atau tenang karena apa?
Tenang karena sudah prosesnya sudah sampai sini, tenang saya sudah pasti akan kepilih. Tidak ada kemungkinan lagi dua nama ini akan ganti lagi atau mungkin akan ter.
Ini tadi kan saya bilang tahapannya ini harus dilalui dulu.
Problemnya adalah ketika paripurna itu harus korum.
Kata-kata quorum ini untuk mencapai quorum itu ada 80-an, 86 orang harus hadir.
Nah, bagaimana nih kita mengkomunikasikan tadi, semua jangan kita anggap sepele lah. Semua harus kita anggap serius bunyi-bunyian ini.
Aspirasi dari Golkar Hanura seperti itu tadi gimana Bang Taufik? Anda kan ada juga tuh kata di situ.
Iya, bunyi-bunyian itu harus dianggap serius. Supaya apa? Supaya kita lebih lagi melakukan komunikasi.
Tapi buat Anda sendiri, Bang Taufik.
Dari Gerindra sendiri haruskah sebelum pemilu, misalnya kalau kata Pak Yani tadi 2 minggu gitu, 2 minggu lah maksimal kita harus sudah punya wakil gubernur baru.
Kita kan bukan ngomong soal harus, karena konsen waktu juga kan di undang-undang tidak terbatas.
Yang kedua, yang paling penting, kalaupun nanti seminggu ini kita bisa melakukan komunikasi dengan baik, pasti jadi.
Ini kan problemnya sekarang komunikasi itu.
Karena individu loh, yang hadir itu individu.
Berarti ada seratusan orang yang harus Anda datangi, harus Anda.
Tapi Anda seberapa concern dengan sebelum pemilu atau sesudah pemilu timeline 2 minggu itu, Bang Taufik?
Kalau kami tiap hari nih komunikasi, sekarang kan mulai besok mungkin ya, sekarang udah sampai nih ke DPRD.
Ajak komunikasi teman-teman fraksi yang ketemu di mana aja kita ajak komunikasi.
Oke, kalau misalnya.
kalau kita melihat seberapa komunikasi
Menurut Anda gimana kalau kita melihat seberapa
Harus gitu, 2 minggu betul-betul timeline, atau misalnya Anda punya bisa mentoleransi lagi jika waktunya lebih panjang lagi gitu. Iya.
Saya ya tadi juga dari Biro Hukum Sekwan ya, saya panggil bagaimana tentang masalah aturan-aturan itu.
Ya, memang dia juga sudah komunikasi juga ke Kemendagri.
Bahwa ini tidak boleh dilakukan pada bulan April.
Karena kalau pada bulan April kemungkinan besar DPRD yang ini udah nggak bisa lagi untuk.
Melakukan pemilihan, maka anggota dewan yang akan datang.
Masalah nggak Pak kalau misalnya setelah belum deadlock?
Iya, walaupun nggak ada, ini ada informasi seperti itu.
Makanya saya sudah hitung-hitung bagaimana prosesnya. Ya.
Nah, prosesnya tadi yang pertama dengan adanya surat ini.
Ya mungkin tadi dari pimpinan nih ada rapat pimpinan gabungan.
Ayo kita duduk, kita tetapkan nih tindak lanjut dari surat Pak Gubernur ini.
Kemudian selanjutnya tentang masalah penetapan waktu mungkin dalam badan musyawarah ditetapkan.
Nah, tinggal kan pada saat ditetapkan di dalam musyawarah itu kita bisa juga menetapkan tadi.
Kan ada panlih ya, ada panitia pemilih ini siapkan.
Nah, Panlih juga nanti kan dia yang akan menyusun tatib itu.
Misalnya tatib. Nah, saya udah minta ya, mungkin nanti juga bersama dengan Gerindra dan teman-teman lain.
Ini panli ini kan ada 25 orang, ya, sama seperti perwakilan.
Pansus itu. Nah, mereka nanti udah menyiapkan tatib. Nah, mungkin draftnya yang contoh-contoh udah ada.
Nah, ini bagaimana kita sesuaikan dengan DKI.
Nah, kalau kita sudah waktu-waktunya kita tetapkan.
Nah, hasil dari panli ini, tata tertib ini mungkin diparipurnakan.
Nah, setelah paripurna, nah baru selanjutnya kita paripurna untuk melakukan pemilihan.
Kita bisa tetapkan nih jadwal jadwal waktu itu.
Nah, saya punya pandangan ya begini ya. Ya seperti pepatah gitu mengatakan.
Ikan sepat, ikan gabus lah, makin cepat makin bagus.
Tapi kalau kata Bang Taufik tadi kan agak lama prosesnya, gimana?
Mau luruskan dulu, nggak ada aturan yang mengatakan apabila bulan April dipilih oleh DPRD yang lama.
DPRD, DPRD baru, DPRD lama ini sampai bulan Agustus.
Tetap punya hak yang sama ya.
Aturan itu gitu loh. Jadi saya kira agak keliru tuh yang ngasih tahunya ya.
Pak Yani, concern Anda, kalau tadi kata Bang Taufik dan Pak Pras juga ini.
Kan tidak mudah dalam mengkomunikasikan, dalam melobi-lobi misalnya untuk dapat satu persepsi yang sama.
Cukup mentoleransi nggak PKS misalnya dengan proses yang sulit, apalagi ada dua fraksi yang secara terbuka tadi mengatakan penolakannya.
Jika nanti waktunya lebih molor dari 2 minggu seperti yang Anda rencanakan.
Ya, kami katakan tadi ya, walaupun tadi ya ada teman-teman lah punya pandangan ya penolakan segala macam.
Nah, di situlah kalau Bang Taufik ungkapkan perlu ada komunikasi.
Kita akan lakukan komunikasi.
Nah, sekali lagi ini tanggung jawab antara PKS dengan Gerindra sebagai partai pengusung ya.
Nah, kalau memang kita sudah sepakat, mari kita bersama untuk melakukan komunikasi biar supaya ya di pertengahan Maret ini bisa tuntas dan selesai.
Saya ungkapkan tadi, kalau saya di dalam perjuangan nih optimis.
Kalau sesuatu hal yang memang bisa dipermudah, dipercepat, kenapa kita mau?
kalau sesuatu hal yang mau
Tapi kalau ada asumsi tadi dengan 100 orang yang harus didekati, harus dikomunikasikan.
Kalau kata Bang Taufik juga nggak gampang kan Bang, bukan masalah perintah-perintah.
Memang harus begitu.
Memang harus begitu dan itu kan itu nggak, kalau saya rasa agak sulit.
Ini juga harus dihitungkan ini tahun politik gitu loh.
Apalagi orang-orang pada nggak ada gitu.
Teman-teman dari fraksi-fraksi ini ya cobalah dari Gerindra dan dari PKS coba berkomunikasi.
Ilmunya cuma satu, komunikasi.
Kalau memang hari ini dia nggak mau menjawab, besok panggil tanya lagi.
Harus keuletan di sini yang terjadi.
Karena bukan apa-apa, wakil gubernur DKI Jakarta juga nggak gampang, apa nggak istilahnya nggak mudah juga kita pilih loh.
Ngelihat manusianya juga, ngelihat kriterianya orang, apakah tahu masalah Jakarta.
Ini kan yang dikatakan ini kan karena partai pengusung mendorong dua orang nama.
Ini misalkan saya utarakan di sini.
Yang lain-lain kan bisa bicara, ada apalagi sekarang ada beberapa ormas sudah menolak.
Ada bumbu-bumbu seperti itu harus dipikirkan juga.
Itu menjadi masukan juga nggak buat
Masukan juga masukan, tapi kan dia nggak bisa menentukan.
Tapi ini kan masukan juga buat Gerindra dengan buat PKS.
Kenapa sih sulit-sulit, sulit aja lah siapa namanya udah mungkin jadi gitu. Tapi yang
Terakhir, yang terakhir Pak Pras untuk Anda.
Sebenarnya kasih pencerahan kepada kita.
Apakah sudah pasti satu dari dua orang ini akan jadi wakil gubernur DKI Jakarta nanti?
Atau justru ada proses politik, proses hukum administrasi yang membuat dua nama ini bisa saja tidak jadi?
Bisa jadi, bisa tidak jadi loh.
Yang tidak jadi seperti apa?
Ya kalau ditolak di dalam rapat nanti di tatipnya panitia pemilih nanti di dalam tatipnya dibilang.
Oh, ini udah dua kali misalkan di aturannya itu.
Kan semua rapat pimpinan gabungan, pimpinan dengan ketua-ketua fraksi yang ada di DPRD.
Aturan-aturan itu diputus.
Kalau di voting tak ikut aturan ini, tak ikut aturan ini.
Siapa pun yang tinggi akan diikuti gitu loh.
Kalau misalnya ditolak kondisinya?
Ditolak dengan berapa kali ditolaknya?
Dia harus misalkan PKS berbuka aja PKS dengan Gerindra lagi.
Untuk apa? Untuk.
Mencalonkan siapa lagi orangnya gitu loh.
Karena bukan apa-apa kalau saya mendengar dari beberapa teman di fraksi fraksi lain.
Ini harus benar-benar apa namanya yang mengerti masalah Jakarta.
Anda lihat dua orang ini yang Anda juga sudah screening nih Pak Pras.
Ya kalau saya sih masih kurang-kurang lah.
Masih jauh lah untuk melihat.
Ya kalau dia dipadukan dengan sekelas Sandiaga Uno ya jauh lah.
Itu pertimbangan Anda, itu bisa jadi pertimbangan nggak?
Pertimbangan nggak buat apa?
Anggota DPRD memutuskan. Mas ini nanya ke saya.
Itu jawaban saya.
Artinya tapi saya kan nggak akan mungkin menghambat itu.
Siapa pun yang akan terpilih nanti ya monggo.
Tapi berarti masih ada kemungkinan dua nama ini belum tentu salah satunya akan jadi calon atau jadi wakil gubernur.
Pak Yani, terakhir sekali lagi saya mau tanya.
Jika asumsinya tadi Pak Pras, ini nggak semudah itu Pak.
Kita turun ke dapil, prosesnya panjang.
PKS mentoleransi nggak?
Kalau saya melihat terhadap teman teman ya di DPRD.
Bahwa kita berpikir ke depan untuk.
Bahwa wakil gubernur itu penting.
Wakil gubernur itu memang diperlukan.
Segera agar bisa membantu Pak Gubernur.
Nah, keyakinan kami ya karena publik menginginkan seperti itu.
Bahwa harus segera.
Harus segera terpilih wakil gubernur.
Nah, kalau memang tadi ada pihak-pihak tertentu yang menghambat apa segala macam.
Nanti publik yang akan mengadili.
Ya, siapa-siapa yang memang akan mendukung.
Saya kira seperti itu.
Bang Taufik, 30 detik dari Anda.
Anda terakhir seperti apa misalnya ketika prosesnya ini tidak sesuai yang diharapkan?
2 minggu atau enggak?
jangan jangan habis pemilu nih bang topik
Apa keputusan DPRD harus kita ikuti.
Ya bisa kita pungkiri dong.
Dan Anda nggak terlalu masalah kalau misalnya prosesnya agak panjang lewat pemilu.
Ini kan keputusan bersama.
Dpr itu kebutuhan bersama.
Bukan keputusan Gerindra.
Bukan keputusan PKS.
Tapi Gerindra berkomitmen ya bang?
PKS? Atau ada kemungkinan nggak Bang Taufik?
Kali ganti PKS tetap.
Tidak mungkin nama Muhammad Taufik.
Itu mah kalau Allah nentukan lain.
Kita akan lihat nanti perjalanan panjangnya.
jadi masih cukup panjang mas prasetya
Nggak, belum.
belum ada diganti
Satu ilmunya komunikasi politik.
kalau ada proses proses yang lain
Komunikasi juga yang paling Kalau saya.
Kalau saya bilang enak ternyata nggak enak, nah kan juga saya dosa.
Yang nggak enak juga durasi kita sudah habis, Mas Pras.
Terima kasih Pak Yani.
Terima kasih Bang Taufik.
terima kasih mas pras
Kita akan tunggu karena warga Jakarta masih harap-harap cemas kalau kayak gini.
Belum tentu dua nama yang akan diajukan ke DPRD itu akan menjadi salah satunya akan menjadi wakil gubernur DKI Jakarta.
Kita akan tunggu perkembangan politiknya beberapa waktu ke depan.
kami akan segera kembali bersajar dah